Rombongan Wakil Presiden Ma'ruf Amin dihadang ratusan mahasiswa yang sedang menggelar demo kenaikan harga BBM di Palembang, Sumatera Selatan.
Sekelompok mahasiswa berunjuk rasa dengan menutup jalan dan membakar ban di tengah jalan.
Seperti inilah suasana penghadangan rombongan Wakil Presiden Ma'ruf Amin oleh ratusan mahasiswa yang sedang menggelar demo kenaikan harga BBM di kawasan Jalan Sudirman, Simpang Caritas, Kecamatan Ilir Timur 1 pada Rabu sore.
Ketegangan sempat terjadi saat ratusan mahasiswa dari berbagai universitas di Sumatera Selatan ini dipukul mundur oleh aparat kepolisian.
Bahkan 7 mahasiswa dari berbagai kampus ini diamankan polisi.
Sementara itu, pendemo yang sempat mengacungkan jari tengah ke arah mobil wakil presiden sedang diburu polisi.
Dengan identitas yang sudah dikantongi petugas. Keberadaan Ma'ruf Amin di Palembang merupakan bagian dari kunjungan kerja untuk melakukan peletakan batu pertama pembangunan masjid di Bank Sumsel.
sementara itu pendemo yang sempat mengacungkan jari tengah ke arah mobil wakil presiden sedang diburu polisi